Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yudi Krisnandi.
Senin pagi meluangkan waktu mengantar anaknya.
Pada hari pertama masuk sekolah menengah pertama.
Di yayasan, bukan main-main sekolahnya, Lab School, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Menurut Yudi, mengantar anak sekolah penting untuk memperbaiki hubungan anak dan orang tua.
Dan dengan surat edaran, dan kami memang meminta kepada seluruh aparatur negara ya.
Yang jumlahnya lebih dari 5,5 juta orang seluruh Indonesia.
Untuk bisa mengantarkan anaknya bersekolah.
Nah, ini sesuatu yang sangat positif di dalam membangun suatu relasi.
Antara orang tua dengan pihak sekolah, anak dengan sekolah, anak dengan orang tua.
Menumbuhkan satu ikatan kasih sayang dan perhatian, dan ini akan berbekas positif.